Presiden Joko Widodo merasa telah lama bersabar mengenai berita hoax tentang dirinya.
Hal ini disampaikan Presiden saat pembagian sertifikat tanah untuk masyarakat di Lampung Tengah.
Dilihat di medsos, Presiden Jokowi itu PKI.
Fitnah-fitnah seperti itu.
PKI itu dibubarkan tahun 65, 1965, 1966 dibubarkan, udah bubar.
Lahir saya itu tahun 61, berarti umur saya baru 4 tahun.
Dilihatkan, nah media sosial seperti ini.
Itu adalah DNID, baru pidato.
Itu tahun 1955 dia pidato.
Ini Diana Edit Ketua PKI, pidato tahun 1955, pidato.
Lah kok saya ada di bawahnya?
Ini yang kadang-kadang.
Aduh, mau saya tabok orangnya di mana, saya cari betul.
Saya ini sudah 4 tahun digini-gini ini sabar, sabar ya Allah, sabar, sabar, sabar.